Sketsa udah jadi. Gue tinggal bikin polanya terus dijahit deh.
Di sini ada mesin jahit nggak sih?
Aku tidur dulu ya. I love you, Pa.
Love you too, sayang.
Semuanya makasih ya.
Bobo lagi ya sama Tante Jessy ya.
Ajak Tante Jessy ke kamar lagi. Yuk.
Makasih, Suster Mirna.
Untung ada Mbak Jessi nemenin Rena.
Aduh. Ampun dah.
Tanda tangan di sini, Pak.
Telah diterima oleh Uya.
Permisi, Pak. Iya.
Kayaknya ini surat penting banget.
Kudu langsung dibawa ke dalam.
Lagi ke kamar mandi, perutnya mules.
Makanya makan jangan pakai banyak-banyak.
Yaudahlah kalau begitu titip gerbang ya.
Uya mau ke dalam. Oke.
Waduh, cucu Oma kok pinter sekali.
Ini makannya lahap banget.
Pas aku pulang sekolah aku mau jenguk mama.
Oh, maka itu kamu jadi semangat.
Aku jadi semangat.
Yaudah, lanjutin makannya.
Seneng ngomong liatnya.
Selamat pagi, Bro.
Lagi ya.
Ini, Bu, besi berkarat bisa bikin luka.
Ada surat buat Non Jessica.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Kalau begitu Uya izin balik ke pos.

Saya nggak bisa bantu.

sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya

Dari.

Aku diminta datang hari ini jam 10.
Kamu mau datang?
Kalau kamu gak nyaman datang sendiri.
Saya bisa temenin kamu.
Jadi kayak kemarin kita dropin Reina di sekolah.
Habis itu kita ke Praja 5 ya.
Terima kasih banyak ya, Tante.
Udah kalau gitu lanjutin makan.
Yes, tante mau tambah.
Kamu dong. Aduh. Tante dulu.
Pagi, Keisha.
Ada yang punya stroller baru nih.
Ya Pak, kemarin habis meeting.
Aku pikir mending nyari stroller aja biar gak capek omanya gendong-gendong terus.
Keisha sayang, kamu pasti seneng banget ya punya stroller baru tuh.
Dia ketawa-ketawa terus ya.
Yaudah, kayaknya aku sama Keisha mau jalan-jalan pagi.
Kan matahari pagi juga bagus.
Mau mama temenin?
Gak usah, gak apa-apa.
Aku juga punya quality time sama.

yaudah kita jalan duluan ya
Seneng kan jalan-jalan sama papa?
seneng kita jalan jalan sama papa
Loh, kok berhenti?
Oh, capek. Papa.
Gendong aja ya. Gendong aja deh. Angkat nih, gendong nih. Angkat.
Langsung kita jalan.
Semakin ke sini, aku semakin berpikir.
Keisha bukan hanya butuh aku, tapi Keisha juga butuh Elsa.
Sayang, kalau udah gede nanti sama papa kita lari pagi ya.
Cepetan makannya.
Kamu sama Rena cepetan Rena makannya.
Ngomel-ngomel mulu sih, Mas.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin, kamu lagi sibuk gak?
Ini papa mau nanya sama kamu soal 7 harian.

Ini mau dibikin di rumah kamu atau di rumahnya Irfan?
Di rumah Mas Al aja, Pak. Tapi.
Aku lagi bed rest di rumah sakit.
Kok baru bilang sekarang?
kok baru bilang sekarang
Itu aku gak mau bikin papa khawatir.
Soalnya aku tuh tengah nanda.
Tinggi.
Jadi kata dokter aku memang harus dirawat di rumah sakit.
Rawat inap sementara.
Karena aku juga kena ini.
Aku kena itu. Takutnya kalau nggak ditangani.
Nah, lain kali kalau ada apa-apa kasih.
Papa dong nak, jangan bikin khawatir begini.
Ini di rumah sakit yang sama kan?
Kamu bisa dijenguk nggak?
Ya nggak apa-apa. Pokoknya sebentar lagi Papa ke sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Iya, tadi nungguin kamu telepon.
Saya cobain dikit ternyata enak.
Kan juga belum.

Udah selesai makannya sayang? Udah Jessy udah makannya?
Kalau gitu kita berangkat ya. Tapi si Mirna.
Mirna, Mirna, Mirna.
Saya udah bolak balik kamar mandi udah 5 kali, Bu.
Jadi badan saya lemes.
Terus juga agak meriang, Bu.
Kamu di rumah aja ya.
Masa orang sakit disuruh kerja.
Udah kamu istirahat ya.
Semoga cepat sembuh ya.
Makasih ya, Mbak Jessi.
Cepet sembuh ya Ncus.
Makasih ya, Gemoy.
Maaf ya, Ancus gak bisa nemenin.
Ya. Ajarin.
Kamu istirahat di rumah, minum obat, terus kalau misalnya belum membaik juga kamu ke dokter.
Nanti biayanya saya ganti ya.
Minta anterin Uya atau Boim atau Putra.
Ya, makasih, Bu.
kalau gitu kita pergi dulu ya
Ya, assalamualaikum Mirna.
Tempat kamu anget nih badannya. Iya, Bu. Dokter aja lah langsung, ya. Permisi, Pak. Oh ya, Pak. Bapak yang pesan.
dokter aja lah langsung
Oh iya, bener saya.
Ini Pak, pesanannya.
semuanya jadi rp enam puluh lima pak
65.000. Sebentar, Mas.
Oh, ini ada.
oh iya makasih ya pak
Kamu gak mau makan di kantin aja?
Makanya kalau mau makan enak itu jangan sakit.
Makan di kantin aja.
Jangan makan di sini, nanti banyak semut.
Terus kenapa bilang kalau saya makan di sini semut?
Nanti aku pengen.
Ya udah tahan lah.
Berarti kalau kepengen kan harus cepat sembuh.
Makanya harus banyak istirahat.
Ntar kalau saya makan di kantin.
Kayak semalam lagi.
Saya tidur, kamu mau ngambil handphone sendiri.
Kalau jatuh gimana?
udah fokus sama buah tuh
Buah tuh.
ngasih gue enak banget
ngasih gue enak banget
Bye.
saya ngantum deh
Berantem deh.
saya ngantum deh
Sembuh dulu baru makan Andini Karisma Putri.
Udah. Udah, liatin saya makan aja udah. Enggak kok. Harus sembuh ya. Bentar, saya angkat dulu.
Halo Al, iya ini Mama mau nganterin.
be main dulu menit dining
Di Praja 5. Nah, ini kan kebetulan.
Si Mirna juga lagi sakit. Jadi.
Ke sekolahnya Rena. Gimana ya? Gini aja, Ma, nanti Rena biar aku aja yang jemput. Semalam juga aku janji menjemput.
Rena mau bawa ke sini biar ketemu sama Andin. Oh ya udah, oke, jadi aman ya Rena? Insya Allah aman kok, Ma.
Lagian kasihan juga Jessy kalau misalkan harus sendiri ke sana kan. Udah Rena sama aku aja. Cuman nanti.
Aku paling jemput Renanya nunggu Papa Surya datang dulu ya. Soalnya aku takut ninggalin ini sendiri.
Ya udah kalau gitu. Sama ini pokoknya kalau mama sama Jesse selesai cepat dari kantor polisi.
Mama akan kabarin kamu ya. Ya udah, Mama hati-hati ya. Oke, bye Al. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kenapa kayak gitu? Kan nggak bikin darah tinggi kan? Iya. Tapi gerak terus, gerak terus.
Tambah sakit nggak sembuh-sembuh.
Jalan-jalan, Keisha. Iya, Pak. Sayang.
Mama mana, Pak? Mama di belakang.
Ada apa? Ada yang pengen aku omongin, Pak.
Papa ingatkan aku pernah bilang kalau aku ingin menceraikan.
Aku bahkan sudah ambil berkasnya di pengadilan agama.
Tapi makin kemari, kok aku ngerasa kayak serba salah ya, Ma.
Ini bukan tentang perasaan aku, tapi.
Aku lebih mikirin soal.
Keisha memang butuh aku. Tapi Keisha juga butuh mamanya, Pak.
Aku nggak tahu harus gimana. Menurut Papa?
Kalau menurut Papa sih, asalkan Elsa menyesali semua kesalahannya dan dia mau berubah, dia harus.
Diberi kesempatan dong.
Ya no, tapi satu hal yang harus kamu ingat ya.
Kamu harus make sure kalau Elsa nggak deket-deket lagi sama Ricky.
Mama tuh gak suka lihat Elsa deket-deket sama Ricky. Ya no, please, ini penting banget loh. Oke, sayang.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, silahkan Bu, duduk, Bu.
Saya ke sini untuk memenuhi panggilan sebagai saksi, Pak.
Dan ini suratnya.
Mari Mbak Jessica, saya antar.
Pak, boleh saya menemani atau mendampingi Jessica?
Dia butuh pendamping.
Karena pertanyaan yang akan ditanyakan.
Dan Jessica trauma akan hal ini.
Ibu bisa mendampingi Ibu Jessica.
Silakan, Bu. Mari.
Tekanannya masih tinggi.
Makanya aku juga heran sih, padahal dari kemarin aku juga istirahat.
Tidur doang, paling turun juga kalau kamu kamar mandi.
Kamu sabar sabar ya.
Relax, jangan stres. Nanti tensinya nggak turun-turun.
Sayang, kamu harus relax ya.
Al, berapa hari harus di sini?
Dokter bilang disaranin seminggu.
Rena nggak apa-apa ditinggal selama itu?
Ya, terpaksa, Pak.
Karena kalau enggak, Andin nggak bisa istirahat.
Saya juga udah bilang sama Andin.
Kalau memang bisa.
kalau memang bisa sehat
Sehatnya itu lebih cepat.
Kan dokter juga pasti bisa bolehin pulang juga, bisa ketemu Rena. Iya.
Tapi emang rencana hari ini saya mau bawa Rena ke sini kok.
Buat ketemu Andin sehabis pulang sekolah.
Papa mama buru-buru gak?
Saya kan mau jemput Rena nih. Minta.
Minta tolong jagain Andin dulu di sini.
Jemput Rena aja, Papa gak mana-mana kok.
Soalnya kemarin masih suka jalan-jalan.
Nurut sama papa.
Nurut sama mama.
Dimarahin aja mah Pak kalau bandel.
Ya, nanti mama marahin kalau nggak mau nurut ya.
Udah, saya langsung berangkat ya.
Baik, Bu Rosa dan juga Mbak Jessi.
Kami atas nama Polsek Praja 5.
Kami turut berduka cita atas apa yang telah dialami oleh Pak Irfan.
Terima kasih banyak.
Sekarang bisa kita mulai.
Jadi kami mendapatkan bukti dari Aldebaran Alfahri.
Terkait video pengakuan dari saudara Iqbal.
Tapi di sini kami membutuhkan keterangan langsung dari Mbak Jessica.
Maka dari itu Mbak Jessica kami undang kemari.
Tujuannya adalah untuk diminta keterangan.
Pertanyaan saya adalah, apakah Mbak Jessica bersedia?
Jadi selama ini Mbak Jessica itu kan salah sangka.
Mbak Jessica menyangka bahwa pelaku pemerkosaan itu adalah saudara Denny Setiano.
Sejatinya adalah bukan dia kan?
Selama ini saya.
Saya berpikir bahwa pelakunya adalah Dennis. Bang Iqbal yang melakukannya, Pak, pada saya. Tapi dicuci tangan, seolah-olah biar Dennis yang
Baik, untuk sementara cukup keterangan dari Mbak Jessica.
Saya selaku penyidik, apabila nanti membutuhkan data tambahan.
Saya mohon Mbak Jessica bersedia untuk dipanggil kembali, ya.
Dan sementara ini Mbak Jessi silakan pulang.
Ya, baik. Terima kasih ya Pak ya.
Tante Rosa. Kenapa, Jess?
Maaf, sebelum kita pulang aku boleh izin ketemu sama seseorang dulu.
Pak, kita belum makan siang.
Aku ke kantin aja ya beliin makanan.
Kamu juga mau apa?
Gak usah, Ma.
Preeklamsia ini kan aku nggak boleh makan yang mengandung garam.
Ya ampun, kesian.
Ini kan juga demi anak.

Papa dengar kamu tensinya naik. Papa jadi ingat almarhumah.
Dan itu juga selalu bikin papa khawatir.
Jaga kondisi kamu.
Jaga kondisi bayi kamu.
Ada tamu untuk Anda.
Dan gak sabar mau ngehajar lo.
Saya cuma mau ngasih tahu abang kalau papa udah meninggal.
Kok bisa, Jess?
Bos kan gak ada sakit apa-apa.
Kecelakaan dalam kebakaran.
Papa sudah tahu kalau Bang Iqbal pelakunya.
Tapi sayangnya Papa belum sempat menghukum Abang.
Papa udah dipanggil sama Tuhan.
Aku sendiri yang akan memastikan abang harus mendapatkan hukuman yang setimpal atas perbuatan abang.
Gimana? Udah selesai?
Udah, Tante Rosa.
Tante telepon Al dulu ya.
Mama mau ngasih tahu kalau Mama sama Jessy udah selesai dari kantor polisi.
Kalau nggak jadi biar mama sama Jessy aja yang ke sana.
Gak usah mah, mama langsung pulang aja sama Jessy ya.
Ini aku udah di jalan.
Oke, kalau gitu jadi kamu yang jemput ya.
Al sudah jemput Rena, jadi kita langsung pulang aja ya.
makasih ya tante
Sketsa udah jadi.
Gue tinggal bikin polanya terus dijahit deh.
Di sini ada mesin jahit nggak sih?
Iya, saya boleh minjem nggak?
Saya soalnya mau bikin sesuatu buat lomba nanti.
Kita emang sediakan mesin jahit di sini.
Untuk para napi yang mau berkarya.
Nanti saya antar ke sana.
Makasih banyak ya, Bu.
Menyesali semua kesalahannya.
Dan dia mau berubah.
Dia harus diberi kesempatan.
Tapi satu hal yang harus kamu ingat ya.
Kamu harus make sure kalau Elsa nggak deket-deket lagi sama Ricky.
Aku mau mempertahankan semuanya demi Keisha.
Apa Elsa bersedia?
Apa aku belum terlambat?
Meetingnya di jalan.
Ambara Selatan kan, Pak?
Kok Oma sama Tante Jessica gak
Rena, kamu kenapa?
Aku ditinggal oma sama Tante Jessica.
Sama suara papa. Pinter.
Tadi. Pah.

Lagi ada urusan dulu.
Tadi Oma telepon papa, makanya papa langsung jemput Rena ke sini.
Kan udah janji kemarin mau jemput Rena ke sini.